Lombok, seorang bocah berusia 7 tahun yang hilang selama 2 hari ditemukan tewas di pinggir jalan.
Ada dugaan korban mengalami kekerasan seksual.
Warga menemukan jasad YAP, bocah perempuan berusia 7 tahun di semak-semak di pinggir jalan desa.
Korban sempat dibawa ke Rumah Sakit Bayangkara Mataram untuk otopsi.
Hasilnya ada dugaan korban mengalami kekerasan seksual.
Polisi pun menangkap seorang tetangga korban, D.
Alasannya, pakaian korban ditemukan di rumah D.
Kebanyakan kita nyari di kebun-kebun sini yang angker-angker ini, kata menurut orang banyak tempat.
Angker di sini, tapi udah cari malam. Biasanya kalau udah maghrib biasanya dia nggak nyari kan, biasanya diantar sama papunya biasanya. Tapi kemarin sempat dicari sama papunya karena tidak pulang pas maghrib itu. Sempat. Tapi tidak ditemukan. Tapi tidak ditemukan hari Sabtu. Baru ditemukan hari Sabtunya. Sebelumnya korban dinyatakan hilang oleh keluarga sejak tanggal 16 Februari.
Polisi masih mengembangkan kasus ini.
Sementara itu jenazah korban dimakamkan pada Minggu 19 Februari lalu.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Tengah.